Sugeng rawuh wonten ing Kitha Solo atau selamat datang di Kota Solo atau.
Surakarta, kota yang menjadikan batik sebagai identitasnya.
Batik ini mengalami sejarah yang panjang di Solo dan ini tidak terlepas dari berdirinya.
Keraton Surakarta yang pecah dengan Keraton Ngayogyakarta akibat perjanjian Giyanti pada tahun 17.
Batik ini mengalami banyak perkembangan di masa pemerintahannya Pakubuwono III. Jadi
Saat itu dia memerintahkan para abdi dalamnya untuk
membuat mobil yang berada di dalam kota solo dan yang berada di dalam kota solo dan yang berada di

Masyarakat ini jadi berlomba-lomba untuk membuat bermacam kreasi motif batik.

Sejarah mencatat, batik sudah hadir bahkan sebelum Kerajaan Surakarta.
Sekarang saya berada di Kampung Laweyan untuk melihat langsung proses pembuatan batik.

Sekitar tahun

Kiai Ageng Henis yang disebut sebagai leluhur Raja-Raja Mataram.
Memperkenalkan batik ke masyarakat di sini.
Seiring waktu, Laweyan menjadi pusat industri batik.
Sejak zaman Kerajaan Mataram.
Jadi kalau di Solo itu ada Kampung Batik Laweyan dan Kampung Batik Kauman.
Bisa dikatakan Laweyan itu 250 tahun sebelum Keraton Solo itu ada.
Atau 250 tahun sebelum Kauman ada.
Jadi di sini adalah batik berbasis masyarakat.
Karena bisa dikatakan bahwa Laweyan itu merupakan pusat bisnisnya.
Kerajaan Pajang pada waktu itu.

Di sini, batik menjadi seni yang diwariskan secara turun-temurun.
Ya kalau membatik itu senang habis sekolah kelas 4 SD kan.
Itu habis sekolah disuruh eyangnya membatik.
Di Laweyan, setiap rumah memiliki motif khasnya sendiri.
Ini dilakukan agar motif mereka tidak bisa ditiru.
Ini adalah motif Tirto Tejo ya. Motif Tirto Tejo.
Adalah salah satu multi.
Masa kejayaan Laweyan turun setelah industrialisasi batik.
Ya nggak apa-apa. Ini tahun 56.
Menurut cerita sesepuh bahwa tahun 70 itu Balik sudah mulai terlihat turun.
Karena apa? Muncul produk-produk baru pada waktu itu.
Di mana produk baru itu sebetulnya bukan batik.
Tapi tekstil bermotif batik.
Penurunan ini terjadi.

Banyak dari sesepuh yang menganggap batik tidak prospektif.
Tahun 2004 masyarakat Laweyan itu menyadari bahwa sebenarnya
Kawasan Laweyan ini potensinya luar biasa.
Tetapi pada waktu itu pengusahanya yang dulu ratusan itu tinggal hanya 16 ya.
Nah, dari potensi inilah yang melalui beberapa riset dari teman-teman.
Bahwa ternyata Laweyan luar biasa.
akhirnya tahun dua ribu empat dua puluh lima september dua ribu

bahwa ternyata laweyan luar biasa
Masyarakat Laweyan mendirikan Kampung Batik.
Kalian.
Selanjutnya, kita akan ke Museum Batik Danar Hadi.
Di mana terdapat 10.000 helai koleksi batik.
Yang berasal dari berbagai periode dan pengaruh kultur yang berbeda-beda.
batik yang dibuat dan berkembang di kraton itu punya arti filosofi
Batik yang dibuat dan berkembang di keraton itu punya arti filosofi.
Karena putri-putri keraton membuatnya dengan meditasi, dengan puasa, dengan berdoa.
Parang barong itu hanya boleh dikenakan oleh raja.
Setelah permintaan meningkat di dalam keraton, mereka menyerahkan kepada abdi dalem.
Tapi mereka sih para sudagar ini juga tertarik ternyata.
Tertarik untuk dipakai bagi mereka dan juga diperdagangkan.
Nah, keraton memberi syarat.
Boleh-boleh saja, tetapi tidak boleh sama persis.
Harus diubah atau ditambah.
Batik itu harus dibuat dengan lilin panas sebagai perintang warna.
Kalau alatnya pakai canting, nanti jadinya batik tulis.
Kalau alatnya pakai cap, jadinya batik cap atau kombinasi dari keduanya.
Jadi itu yang disebut batik.
Dari aspek budaya, untuk batik keraton ada nilai filosofi yang diturunkan secara turun-temurun.
Dan hidup di dalam masyarakat.
Rasanya kurang lengkap bila berkunjung ke Solo tanpa membeli batik.
Untuk itu kita sekarang akan melihat Pasar Klewer.
Yang merupakan pusat industri batik legendaris di Solo.
Karena sekarang kita ini masih tinggal di era pandemi.
Jadi saat kita berbelanja juga tetap harus selektif dalam memilih toko.
Pastikan protokol kesehatannya juga tetap dilakukan.
Dengan sekitar 1.000 pedagang, batik merupakan salah satu komoditas ekonomi besar.
Oke, makasih Mbak.
Yang menjadikan batik ini adalah warisan budaya tak benda.
Bukan terletak pada kain yang bermotif batik.
Tetapi pada proses dari membatik itu sendiri.
Nah, salah satu cara kita untuk menjaga eksistensi batik ini adalah
Dengan mendukung ekonomi lokal.
Belanja di tengah pandemi, #diIndonesiaAja.